Jelang laga final Piala AFF antara Indonesia melawan Thailand Rabu malam.
Pedagang musiman penjual pernak-pernik tim nasional Indonesia mulai bermunculan di pinggir jalan.
Pantauan di kawasan Palmerah, Jakarta Barat pada Rabu siang berjejer dagangan beragam atribut timnas sepak bola Indonesia.
Kaos hingga shawl dijual bervariasi mulai dari Rp60 hingga Rp150.000.
Pertandingan Piala AFF Final Leg pertama antara Indonesia melawan Thailand berlangsung Rabu malam di National Stadium Singapura.
Sementara leg final kedua akan digelar pada hari Sabtu 1 Januari 2022 mendatang.
Mahardika Prakasya Satya.